Tembok Berlin ngalangin. Yuk, izin dulu sama dia.
Belajar. Salah, salah. Main angkut aja. Aduh. Aduh. Ada Yayak. Yayak Aku mau ngajak kamu main yuk, main yuk. Main ke sini. Main apa?
Main apa kek yuk? Ih, nggak boleh kalau di rumah itu nggak boleh main. Nanti mami aku marah loh sama kamu loh. Soalnya
Rumah aku ini bukan taman bermain. Bau badannya si Juna di sini. Ah, tembok Berlin ngalangin. Tuh, izin dulu sama dia.
Bentar lagi kita mau belajar.
Gimana pelajaran komputernya? Oh, udah beres, Bu, semuanya. Pokoknya.
Junet udah pintar berkomputer. Oh ya? Iya.
Kalau gitu sekarang belajar bahasa Inggris ya.
Bukunya. Belajar sampai pintar. Mami udah bayar mahal.
Bahasa Inggris ya? Iya dong, bahasa Inggris. Junet. Apa, Pak Kroto? What?
Kalau buku, book, ya.
Jadi kalau buku biru, blue book.
Itu artinya kalau dalam bahasa Indonesia itu keluar air di sini nih. Tuh, itu. Mimisan. Yes. Bahasa Inggrisnya Miss. Guru yang aneh. Halo.
Jangan-jangan si Tom.
Ini. Saya harus cek ke pangkalan. Pak. Ya silakan Pak, cicipi ya. Iya. Makan, liatin doang. Bahaya ini. Bahaya apanya? Jangan sampai keduluan ini. Duluan apaan? Enggak, maksudnya ini jangan sampai keduluan.
Makan. Iya benar. Saya mau ke jamban dulu ya, di sebelah mana ya jambannya? Aduh, jamban. Ah, sini lurus, Belok kanan, pertigaan, belok kiri. Iya. Nah, di situ. Itu jambannya. Kantor pos Satpam. Ini ya. Hah.
hai pertigaan perok kiri nah disitu itu jangkanya kantor pos satam
Berarti itu Pak Broto. Kok
Bahaya nih kalau keduluan.
Sayang, kok makannya begitu sih? Makannya yang bagus dong, biar kamu tambah pinter.
Ini nih Junet, ya ampun makannya susah banget. Aduh, Junet, kalau mau gede itu ya makan buah yang harus.
Yang bener oh. Tapi Bu, kalau buat anak begini Bu, kalau susah makan saya punya resep yang bagus.
Loh, Bu. Saya selain ngajar komputer, selain bahasa Inggris juga saya pintar masak, Bu. Saya koki ternama, Bu.
Bapak bisa masak? Oh, bisa. Kalau gitu dites. Silahkan Bapak ke dapur, masak yang enak. Jangan khawatir, nanti
Saya tambah bonusnya plus biaya masaknya. Jadi kalau saya masak saya ditambahin lagi bonus.
yang saya tunggu silakan monggo duduk dulu karena ini saya mau masak sangat
Kilat sekali. Saya pernah jadi juara, Bu, di negara tetangga, Bu, di Tasik.
Aduh, kroto yang aneh.
Kamu siapa ya? Aku Tom, aku lagi nyamar. Ah, nyamar jadi apa sih? Jadi babang. Masih nanya.
Udah jelas jadi guru. Gimana sih? Aku minta tolong sama kamu. Minta tolong apa sih?
Tolong beliin makanan. Makanan apa? Buat apa? Nanya mulu sih. Tolongin aku beliin masakan.
Uangnya mana? Ya udah, pakai aja dulu punya kamu. Oh, kan ujung-ujungnya pakai uang aku.
weiss pokoknya tenang nanti kalau aku dapet persenan dua puluh personu gansi oke
hai r seinem nei yubawa
Nih, pakai uang aku dulu nih. Hahaha, beres. Pokoknya tenang. Nanti kalau aku

Aduh, mana nih?
Makanan sudah siap, monggo diicipi.
Pas makan itu ada melodi-melodi yang keluar dari lidah.
Racikannya luar biasa ini. Monggo.
Kamu lihat ya, kamu perhatiin nih contoh nih.
Si bapak ini selain bisa ngajar komputer, ngajar bahasa Inggris, dia bisa masak juga.
Ah, payah.
Ini satu pertemuan 2 juta gimana Nyonya teh?
Makanan banyak banget ini.
Jelas nggak nyampe, Pak, soalnya kecil ini.
Nah, ini ternyata ketahuan dari sepatunya ini si Tom pasti.
Apa yang terjadi, Nyonya?
Ojo ya Broto.

Tuh.
Berani-beraninya ya kamu bohong.
Saya, nipu saya.
Tahu mana uang aku yang
Mati.
Apa? Jadi masakan ini tipu juga? Iya, emang kamu. Dong aku. Nih, Bentar.
Hah? Nggak ada 2 juta.

Terserah, nggak ada bonus-bonusan.